Sejak pagi Senin 7 Juni, pengguna sepeda balap atau road bike.
Mulai melintas di Jalan Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat.
Para pesepeda road bike melakukan uji coba jalur road bike di Jalan Sudirman Thamrin.
Pengguna road bike diizinkan melintas di jalan umum atau luar jalur sepeda permanen.
Mulai pukul 5 sampai 6.30 waktu Indonesia Barat.
Di luar jam itu, tidak tampak lagi pesepeda yang keluar dari jalur sepeda permanen.
Menurut Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo,
Uji coba ini akan dilakukan selama seminggu, mulai Senin sampai Jumat.
Sambil melakukan evaluasi sebelum menetapkan kebijakan final mengenai penggunaan jalur road bike. Diberikan waktu jam 5 sampai dengan jam 6.30 untuk beraktivitas dengan perhitungan bahwa pada jam tersebut volume
Lintas yang ada di kawasan ini masih relatif rendah dan memadai untuk mereka beraktivitas bersama-sama dengan pengguna kendaraan bermotor.
Oleh sebab itu, setelah itu maka para pesepeda wajib menggunakan jalur sepeda permanen yang sudah disediakan.
Meski telah dilakukan uji coba di kawasan Sudirman Tamrin dan Jalan Nontol Kampung Melayu Tanah Abang,
Bukan berarti keputusan ketersediaan jalur road bike tidak menuai pro dan kontra.

pada minggu enam juni jalan sudirman tamrin melakukan uji coba jalur road bike di jalan sudirman tamrin
Sejumlah pesepeda non-road bike kecewa lantaran tidak diizinkan menggunakan jalur sepeda.
Di kawasan Jalan Nontol Kampung Melayu, Tanah Abang.
Para pesepeda non-road bike menilai kebijakan tersebut terlalu eksklusif.
Kesannya terlalu eksklusif. Ada perbedaan. Apa bedanya maunya motor matik dengan motor gede juga kan di jalan yang sama.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta menegaskan ketersediaan jalur road bike sudah sesuai dengan amanat undang-undang.
Dan telah dilihat dari aspek keselamatan, keamanan, serta kenyamanan.
Kenapa di jalur ini untuk road bike?
Kita pahami bahwa tadi, bahwa di tengah-tengah animo masyarakat dalam menggunakan sepeda,
Ada pemisahan kecepatan.
Jadi untuk sepeda road bike rata-rata kecepatannya adalah 40 km.
Sementara untuk turun road bike itu 20 sampai 25 km per jam.
Oleh sebab itu, maka sesuai dengan amanat undang-undang.
Maka harus dilakukan pemisahan lintasan agar aspek keselamatan, keamanan dan kenyamanan.
Bisa terpenuhi pada saat mereka beraktivitas.
Sebelumnya, uji coba jalur road bike sudah dilakukan sebanyak 3 kali akhir pekan.
Di Jalan Layang Nontol Kasablanka mulai 23 Mei lalu.
Dinas Perhubungan mencatat pengguna road bike justru meningkat selama uji coba.
Pada uji coba terakhir 6 Juni, telah lebih dari 4.000 pengendara road bike.